Kita ke berita sepak bola.
Pertandingan antara Persik Kediri dengan PSMP Mojokerto di Stadion Brawijaya Kediri Selasa sore berlangsung ricuh.
Aparat kepolisian terpaksa membubar paksa ratusan Persikmania yang meneror tim PSMP usai pertandingan.
Dalam pertandingan itu, Persik Kediri menang 1-0 atas PSMP Mojokerto.
Terpaksa membubarkan aksi anarkis ratusan supporter Persik Kediri yang mencoba menyerang tim Mojokerto Wutra usai pertandingan di pintu keluar Stadion Brawijaya Kediri Selasa sore.
Selain mengganggu ketertiban, aksi para supporter yang turun ke jalan juga membuat panik sejumlah pengendara motor yang melintas. Sebelum pertandingan berlangsung, bus tim tamu Mojokerto Putra juga sempat mendapat lemparan batu.
Yang mengakibatkan satu orang pemain mereka mengalami luka di kepala dan harus dilarikan ke rumah sakit.
Teror tersebut terjadi saat bus yang membawa belasan pemain Mojokerto Putra hendak memasuki areal Stadion Brawijaya.
Pihak manajemen Mojokerto Putra langsung melaporkan peristiwa penyerangan ini ke Mapolsek Kediri Kota Kediri.
Dan melayangkan surat protes ke PT Lingga Indonesia.
Sementara itu, tim Mojokerto Putra.
Beserta 300 supporternya harus mendapatkan kawalan ketat dari petugas kepolisian hingga meninggalkan kota Kediri.
Dalam pertandingan Liga 2 Grup 6 PSSI ini, tuan rumah Persik Kediri menang tipis 1-0 atas Mojokerto Putra.
Kemenangan diciptakan melalui gol Bima Ragil di menit ke-82.
Fadli Rahmawan, Kediri.